Beralih ke informasi lainnya, puluhan warga yang diduga menjadi korban investasi bodong di Kota Serang, Banten.
Menggeruduk rumah terduga pelaku penipuan.
Para korban juga membawa terduga pelaku ke Polda Banten.
Inilah video rekaman dari salah satu korban investasi bodong.
Yang memperlihatkan sejumlah warga yang emosi terhadap seorang warga.
Yang diduga melakukan penipuan investasi bodong.
Mereka membawa terduga pelaku ke Polda Banten.
Dan melaporkan dugaan penipuan investasi bodong.
Para korban mengaku dijanjikan keuntungan sebesar 40%.
Namun setelah berjalan sejak Januari 2024 lalu.
Modal serta keuntungan tak kunjung diberikan.
Diperkirakan total kerugian mencapai 1 miliar rupiah.
Dengan jumlah korban sebanyak 30 orang.
Kronologis penipuannya berkedok investasi ya.
Kemudian dengan membuat menarik korban sebanyak mungkin.
Dengan cara memberikan keuntungan 40%.
Dari 40% itu hanya janji.
Tidak ada yang diberikan 40%.
Karena dari modal investasi, semuanya tidak ada modal yang balik.
Korban itu kurang lebih 30 orang.
Dan kerugian sekitar 1 miliar.